Kelangsungan hidup manusia pasca pandemi pun bergantung pada pilihan para penyintas untuk memilih dua kubu yang bertentangan.
Pandemi COVID-19 sudah lebih dari 2 tahun melanda dunia. Ketika virus merebak dan menginfeksi banyak orang, sejumlah wilayah dikarantina.
Fasilitas kesehatan penuh pasien, tenaga kesehatan kewalahan, dan jutaan umat manusia menjadi korban jiwa.
Bahkan hingga pertengahan Maret 2022, Organisasi Kesehatan Dunia mencatat lebih dari 6 juta orang meninggal dunia akibat virus ini.
Sementara di Indonesia sendiri.
Lebih dari 152 ribu orang dinyatakan meninggal.
Pandemi akibat virus juga diceritakan dalam serial yang diadaptasi dari buku karya Stephen King, The Stand.
Hanya sedikit manusia yang selamat.
Seperti tokoh sentral Stu, Franny, Harold,
Yang dilanda rasa depresi sambil berusaha bertahan hidup di tengah pandemi.
Mereka melanjutkan perjalanan untuk bertemu dengan penyintas lainnya.
Kisah seru dimulai ketika beberapa penyintas mendapatkan mimpi yang sama dan aneh.
Bertemu dengan dua sosok, yaitu Abigail Fremantle atau yang lebih dikenal dengan Mother Abigail dan Randall Flagg.
Kedua sosok ini mengajak orang yang selamat dari wabah untuk membentuk populasi masyarakat baru.
kedua sosok ini mengajak orang yang selamat dari wabah untuk membentuk populasi masyarakat baru pasca pandemi
Keduanya menganut cara yang bertentangan.
Mother Abigail menggunakan cara damai, sedangkan Randall Flagg yang dikenal sebagai manusia kegelapan menggunakan cara yang kejam.
Para penyintas pun harus memilih antara mengikuti Abigail atau Flag.
Konflik kedua kubu semakin memanas ketika dua anggota kubu Mother Abigail terhasut dan membelot ke kubu Flash.
In the world that was.
Flag bersama pengikutnya juga tak segan melakukan cara-cara kejam untuk menyerang kubu Mother Abigail.
Kubu manakah yang berhasil menentukan keberlangsungan hidup manusia pasca pandemi?
Virus Captain Trips? Akankah kubu Mother Abigail berhasil menciptakan masyarakat baru yang damai?
Dunia? Jawabannya bisa
Saksikan dalam serial The Stand dengan berlangganan Mola. The world is now a blank page, and it is there.